Setelah mangkrak selama 21 tahun, akhirnya proyek Jalan Tol Bogor Ciawi Sukabumi atau Bocimi Seksi 1 mulai dioperasikan pada Minggu sore.
Tarif tol sepanjang 15,3 km ini akan digratiskan selama sepekan ke depan.
Satu lagi proyek infrastruktur yang kembali diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada 1 Desember 2018.
Jalan Tol Bogor Ciawi Sukabumi atau Bocimi Seksi 1 akhirnya bisa dinikmati publik setelah berganti-ganti investor dan mangkrak selama 21 tahun.
Proyek ini dikerjakan oleh Waskita Karya dengan nilai investasi total seluruh seksi sebesar 7,7 triliun rupiah.
Pasca diresmikan oleh Presiden Joko Widodo, ruas tol Bocimi seksi 1 yakni Ciawi Cigombong ini sudah bisa beroperasi dan akan digratiskan.
Selama satu pekan ke depan.
Nah, bagi Anda yang ingin mencoba atau menjajal seperti apa rasanya melintasi ruas tol baru ini,
Anda tetap harus berhati-hati dan waspada karena di ruas tol ini belum dilengkapi dengan rest area.
Jadi pastikan jumlah bahan bakar kendaraan Anda cukup dan kondisi kendaraan Anda prima.
Ruas tol ini banyak berkelok, juga membuat Anda harus menjaga kecepatan dan jarak.
Setelah digratiskan selama sepekan, pengguna harus membayar tarif tol Rp1.000 per kilometer.
Pastikan saldo uang elektronik Anda cukup, karena seluruh transaksi di gerbang tol dilakukan non-tunai.
Sejak kami buka hari ini, paling cukup padat, Bu. Baik.
Dari arah dan ke arah Jakarta, dari arah Jakarta ke arah Jakarta sudah cukup.
Prediksi kami kebetulan ini hari libur.

sekarang hanya sepuluh menit
Efisien ya, masalah jarak tempuh waktu. Biasanya kalau kita ke Bogor tuh dari Cigombong itu makan waktu kurang lebih sekitar 30 sampai 45 menit. Sekarang Hanya 10 menit. Tadi?
Proyek tol Bocimi sepanjang 54 km ini akan terbagi menjadi
Seksi 1, Ciawi Cigombong 15,3 km.
Seksi 2, Cigombong Cibadak 11,9 km.
Seksi 3, Cibadak Sukabumi Barat, 13,7 kilometer.
Dan Seksi 4, Sukabumi Barat, Sukabumi Timur, 13 km.
Pengerjaan seksi 2 pun sudah berjalan 59%.
Dan diperkirakan akan beroperasi pada 2000.
Miladia Rahma, Bogor.